Sebelum perayaan Nyepi, warga Hindu di Bali akan mengarak ogoh-ogoh yang melambangkan angkara murka untuk dibakar.
Selain membuat sendiri, warga juga memesan ogoh-ogoh pada seniman.
Bagaimana bisnis musiman pembuatan ogoh-ogoh di Bali? Berikut kita simak laporannya.
Ogoh-ogoh adalah salah satu ornamen terpenting dalam rangkaian perayaan Nyepi di Bali.
Ogoh-ogoh biasanya divisualkan dalam bentuk makhluk yang menyeramkan.
Dulu, setiap banjar atau dukuh di Bali selalu membuat ogoh-ogohnya sendiri.
Tetapi sekarang mereka lebih sering memesannya dari seniman.
Setidaknya ada 15 tempat di Bali yang menyediakan jasa pembuatan ogoh-ogoh.
Biasanya ada 4 seniman dalam satu tim yang mengerjakan ogoh-ogoh sesuai pesanan sejak 3 bulan sebelum Nyepi.
Harganya pun bervariasi, tergantung besar kecil dan kerumitan bentuk.
Kalau yang gede itu satu mingguan.
Kalau yang kecil 3 hari, yang mini sehari dia.
Berapa, Pak?
Tergantung ukuran juga, Pak.
Paling kecil saya bandrol 100.000, kalau sampai 3 meteran.
Sampai 6 jutaan ya. Yang paling mahal yang pernah dibuat?
Yang paling mahal pernah dibuat hampir 15 juta kemarin dengan tinggi 4 meter.
Dulu, ogoh-ogoh dibuat dengan campuran serbuk kertas dan kayu.
Tapi kini, kebanyakan ogoh-ogoh dibuat dari styrofoam yang ringan, lebih mudah dibentuk, serta lebih murah.
Bahan-bahan lainnya juga tergolong gampang dicari, seperti lem, cat, dan juga batang bambu untuk menguatkan bagian tubuh ogoh-ogoh.
Kebanyakan mereka datang langsung buat modelnya lah.
Mulai dari bentuk.
Model gaya dari pemesannya yang bawa.
Kreasi sendiri biasanya yang mesen itu enggak pernah ide dia.
Dari bentuk, dari gaya gitu lah.
Sehari sebelum Nyepi di Bali, ogoh-ogoh yang merepresentasikan kekuatan jahat di dunia ini akan diarak berkeliling kampung dan dibakar.
Ini melambangkan sikap manusia yang menolak tunduk pada angkara murka.
Rangga Umara.

fungsi boyagan datuk mainstream
di apel api airku